Ditemui di rumahnya di kawasan Terboyo, Semarang, Senin siang, Hamid Ainosofi, paman mempelai wanita, angkat bicara.
Menurut Hamid, akad nikah digelar pada 11 Juni.
Mempelai pria berasal dari Kendal.
3 hari kemudian, 14 Juni, resepsi nikah digelar.
Acara berlangsung di rumah sesuai protokol kesehatan dengan seizin kepala desa dan Babinsa.
Undangan pun dibatasi hanya 30 orang.
Usai acara, ibu dan adik mempelai meninggal positif COVID-19.
Ibu memiliki riwayat sakit infeksi rahim dan adik menderita flek paru-paru.
Sementara ayah yang kritis menderita asam urat. Ketika.
Dibawa ke Rumah Sakit Sultan Agung Sabtu sore, itu Sabtu pagi itu kita rapid test di Lab Cito. Nah, kita rapid test Lab Cito, sorenya baru hasilnya keluar. Ketika adik tiga orang itu masuk rumah sakit, hasilnya rapid test adik itu saya ngambil, itu non reaktif di Cito. Nah, itu tapi di situ ada ronsennya, paru-parunya kelihatan ada flek.
Takmir Masjid Terboyo juga menegaskan acara digelar di rumah sesuai protokol kesehatan.
Dirinya mengaku sempat ikut rapid test bersama warga yang hadir dan dinyatakan positif.
Saya swab ulang dengan tiga, berarti bertiga.
Alhamdulillah per tadi siang duhur ngabari kalau ketiga ini sudah negatif semua.
Pihak mempelai sendiri menolak berkomentar karena masih berduka.